Kamu berani bolos dari kuliah? Hah?
Pasti ini. Pasti laki-laki ini yang membawa pengaruh buruk pada kamu. Hah?
Eh, papa kamu udah jemput tuh.
Yaudah, pergi dulu ya.
Ntar kamu diomelin lagi.
Denger kok yang tadi.
Aku mau jadi pacar kamu.
Nanti papa aku lihat lagi.
Gak apa-apa, biarin aja aku sekalian mau minta izin.
Buat jadi pacar kamu.
Eh, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, jangan.
Kita tunggu aja waktu yang tepat.
Ya udah deh.
Yaudah kamu ngumpet cepet deh. Nanti papa aku lihat. Udah.
Menurut kamu, aku kayak gimana?
Tapi bukan yang paling cantik ya.
Kamu mau gak ketemu sama wanita yang sama cantiknya sama kamu?
Wanita yang gak kalah cantiknya sama kamu.
Mama kamu emang cantik banget ya.
Pasti bohong banget deh kamu.
Mana mungkin sih mama yang udah tua kayak gini dibilang lebih cantik.
Dibanding bidadari kayak kamu.
Sekilas aja mama udah bisa lihat.
Dan pinter, jauh lebih pinter daripada mama.
Tante bisa aja.
Kalian berdua belum makan kan pasti?
Yaudah, Mama siapin makan ya.
Eh, nggak usah repot-repot, Tante.
Gak usah malu-malu, Mik.
Ya udah kalau gitu aku bantuin siap-siap ya.
Yuk, yuk, yuk, masuk yuk.
Masakan mama, enak kan?
Oke, siapa takut?
Kalau gitu, Mama yang hitung ya.
Satu, dua, tiga.
Wah, hebat ya kalian.
Kok kompak sih habisnya?
Beresin dulu ya, Mik.
Mama aku pernah bilang.
Kalau kita mau cari pacar.
Atau calon suami.
Bagaimana cara ibunya memperlakukan anaknya.
Dan juga sebaliknya.
Gimana cara anaknya memperlakukan ibunya.
Karena seperti itulah.
Dia akan memperlakukan kita nantinya.
Dan setelah aku lihat Tante sama Gio,
Aku jadi makin yakin.
Kalau aku nggak salah menilai soal Gio.
Ya, aku lihat.
Tapi kamu lihat sendiri kan keadaan kami ya.
Apa kamu gak keberatan?
Kalau orang mencintai karena fisik,
Suatu saat cinta itu bisa pergi.
Karena alasan fisik.
Dan kalau orang mencintai karena materi,
Suatu saat cinta itu juga bisa pergi karena materi.
Aku juga bisa lihat kalau.
Gio cinta sama aku itu tulus apa adanya.
Walaupun dia tahu sendiri.
Kalau papa aku suka memperlakukan dia dengan kurang baik.
Bolos dari kuliah? Hah?
Pasti laki-laki ini yang membawa pengaruh buruk pada kamu.
Yang bisa merubah kamu.
Pa, ini tuh bukan karena Gio.
Ini kemauan Mika sendiri, Pa.
Kenapa sih, Pak? Sekali-sekali aja Mika tuh nggak bisa seneng-seneng bebas.
Kamu gak perlu membelain laki-laki ini depan saya.
Iya, mumpung kamu masih semester.
Satu. Kamu harus berangkat minggu depan.
Tapi Pak Mika gak mau, Pak.
Pindah ke Singapura.
Mika mau tetap di sini, Ma.
Mika, ini semua demi masa depan kamu.
Mama gak setuju banget.
Lebih-lebih alasan papa.
Karena ingin misahin Mika sama Gio, kan?

Mika dari Gio.
Mama lihat kan, ini.
Sudah mulai berbohong.
Harus kuliah dengan disiplin, Ma. Tidak bisa bolos.
Pak Mika seperti itu kan karena terlalu banyak papa kekang.
Oh, Mama mau Mika terjerumus seperti Angga.
Kalau begitu, Mama harus dukung Papa.
Agar Mika segera berangkat ke Singapura.
Jadi papa kamu mau pindahin kuliah kamu ke Singapura?
Dan aku berangkat minggu depan, Gio.
Kok bagus sih?
Ya nggak semua orang seberuntung kamu, Mik.
bisa kuliah di luar negara
Di luar negeri.
Terus kita gimana?
Aku nggak tahu bakalan berapa lama di sana.
Papa juga pasti gak akan bolehin aku bolak-balik.
Karena aku harus konsen kuliah.
kalau aku sih nggak mau

melakukannya daya bowen media